Rambutnya Inem itu memang indah, memang bagus.
Ini juga pasti kacamatanya bohongan.
Ini Mas, ini tompelnya juga bohongan. Saya yakin banget.
Aduh, aduh, mak, sakit, Mak.
Susah banget sih.
Apa sih, Mas?
Nggak ada lagi yang perlu kamu buktikan.
Dugaan kamu semua itu salah. Dia itu.
Gue juga gak tahu deh, Din.
Nah, gue punya ide, Mil.
Gimana kalau kita culik si Santi aja tuh?
Karena gue punya temen preman.
Dina, udah deh, nggak usah pakai preman-premanan.
Penyamaran lu tuh selama ini bisa berantakan.
Masa lu belum dapet Rangga lu udah mundur sih? Aduh.
Gue gak bakalan mundur, Din.
Si Rangga sama ibunya sebenarnya tuh paling nggak suka sama cewek itu, si Santi.
Si Santi kan udah pegang kartu as lu, Mil.
Kalau sampai dia bongkar yang namanya penyamaran lo itu.
Wah, bisa berantakan deh.
Lo masih ada nomor teleponnya ahli makeup itu nggak?
Beneran, Mas, aku tuh nggak bohong, tapi si Inem itu yang pembohong.
Santi, sudahlah, kamu nggak perlu memfitnah orang lain seperti itu.
Mas, aku tuh gak fitnah siapa pun.
Tapi pembantu kamu itu adalah Mila, penyanyi terkenal itu.
Sudahlah, kamu jangan ganggu hidup aku lagi.
Aku udah ngelakuin ini karena aku tuh perhatian sama kamu.

Kau pikir aku nggak tahu?
Apa?
Kamu juga suka sama Inem.
Tapi kalau kamu nggak percaya, aku juga bisa membuktikan.
Sekarang kamu buka kedok kamu.
kedok apa mbak saya gak ngerti

Udahlah, kamu gak usah pura-pura bodoh ya depan saya. Hah?
Nih, lihat kan, Mas?
Dia semakin mirip kan sama Mila penyanyi dangdut itu.
Mas lihat aja rambutnya.
Udah panjang, bagus, indah lagi.
Itu memang indah.
Ini juga pasti kacamatanya bohongan.
Ini Mas, ini tompelnya juga bohongan.
Saya yakin banget.
Aduh, aduh, mak, sakit, Mak.
Ah, susah banget sih.
Nggak ada lagi yang perlu kamu buktikan.
Dugaan kamu semua itu salah.
Dia itu Inang, bukan Mila penyanyi dangdut.
Mas, dengar dulu penjelasan saya.
Sudah, puas kamu.
Kamu nggak apa-apa? Sakit ya? Sakit.
Karena saya hubungan Mas Rangga dan Mbak Santi.
Kami itu udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Kamu kan tahu sendiri.
Gue harus tanya soal perasaan dia ke gue.
Mas Rangga, setelah hubungan Mas Rangga.
Dengan Mbak Santi berantakan.
Mas Rangga untuk masa depan itu.
Rangga, kamu kok gak ngerti banget sih.
Dengan Mbak Santi berantakan.
Nggak punya rencana untuk mencari.
Mbak Santi yang lain.
Kok saya jadi tambah bingung ya?
Pertanyaan kamu nggak jelas.
Mbak Santi pergi.
Penggantinya siapa nanti?
Saya bisa mendapatkan pengganti.
Dan cocok buat ibu.
Gue beruntung banget sih.
Karena lu tuh masih ada kerjaan nyanyi.
Itu kan temennya si Mila penyanyi dangdut itu.
Ngapain dia di sini?
Udah kagak usah pakai tapi-tapi.
Ntar gue beliin coklat dah lu. Ya.
Si Hanafi dia maksa pengen ketemu lu juga.
Aduh, pokoknya lu jangan ajak dia ke sini deh.
Aduh, terus gimana? Gue bilangnya sama dia tuh lu lagi syuting.
Ya, lu bilang aja lokasi syuting itu jauh terpencil, muter-muter, jauh ke dalam.
Dan lu pura-pura nyasar kek.
Apa kek? Terserah lu deh.
Ya lama lagi.
Gua kirain lu di mana?
Gue pikir lu di belakang gue tadi gue udah.
Gimana sih? Lokasi syutingnya di mana sih sebenarnya?
Mana banyak nyamuk.
Dari tadi digigitin nyamuknya serdadu semua.
Masih agak jauh sih.
Tuh di situ tuh lokasi syutingnya.
Juga kaki gue nih. Yaudah yuk. Yuk. Depannya lo sekarang.
Kamu betah kerja di sini?
Sejak kamu di sini.
Suasana rumah jadi berbeda.
Kamu begitu perhatian sama ibu.
Juga sama Rangga.
Kamu mau jadi istrinya Rangga?
Jangan jawab dulu, Nem.
Saya kan cuma seorang pembantu.
Daripada Santi atau.
Penyanyi dangdut, ya lebih baik.
Menikah dengan pembantu kayak kamu.
Ibu ini sudah tua, Nem.
Ibu sudah keping.
Ingin punya cucu.
Ibu juga nggak mau kalau.
Rangga menghabiskan waktunya.
Nggak ada yang merawat dia.
Sekarang udah ada kamu.
Rangga yang ngurusi kamu juga.